Setiap tahunnya, Hari Raya Kemerdekaan Amerika Serikat jatuh pada tanggal 4 Juli.
Tahun ini sebagian warga Amerika Serikat yang bersinggah di Indonesia.
Dapat mengunjungi Kedutaan Besar Amerika Serikat di Jakarta Pusat.
Untuk merayakan hari ulang tahun Amerika Serikat yang ke-200.
Seperti rasanya di kampung halaman.
Perayaan kemerdekaan Amerika Serikat dipimpin oleh Duta Besar Amerika Serikat.
Untuk Indonesia Sang Yong Kim.
Sejumlah tamu kehormatan turut hadir, yakni Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan dan Duta Besar Amerika Serikat.
Untuk ASEAN Yohanes Abraham.
Acara dibuka dengan lagu Indonesia Raya yang dinyanyikan oleh Putri Ariani.
Seorang penyanyi yang meraih Golden Buzzer di acara bakat America's Got Talent.
Selain kemerdekaan Amerika Serikat, acara yang bertema budaya keanekaragaman tersebut.
Juga merayakan kemitraan antara kedua negara.
Dalam tujuan membangun Indo-Pasifik yang bebas terbuka.
Damai dan kuat.
Pemerintah Indonesia menilai Amerika Serikat sebagai salah satu mitra utama Indonesia.
Saat ini Indonesia tengah bekerja sama dengan Amerika Serikat dalam sejumlah program.
Salah satunya bidang energi bersih dan terbarukan.
Strategi Indonesia sekarang juga sangat penting.
Dan saya rasakan selama 8 tahun setengah di pemerintahan.
Banyak sekali yang kita kerjakan dengan pemerintah Amerika.
Baik dalam climate change, sekarang dengan JETP program.
Yang sekarang kita akan menunggu kemajuan ini pada bulan.
Agustus yang akan datang.
Kesamaan fondasi demokrasi, kebebasan, serta keanekaragaman Amerika Serikat dan Indonesia.
Menjadi fokus perayaan dalam peringatan Hari Kemerdekaan Amerika Serikat yang ke-247. Karmel Mursal.